Maafkan putrimu ini.
Besar di Pajajaran, Ger Prabu.
Ger Prabu harus segera pulang, Ger.
Dinda Subanglarang tidak tertolong.
Ini karena kesalahanku.
Sampurasun.
sampurasu ger prabu
Ibunda! Ibunda!
Astagfirullahaladzim, ya Allah. Rupanya aku hanya bermimpi buruk.
Yudhakara. Nimas. Apa yang kamu lakukan di sini? Apakah kamu tidak pernah diajarkan tata krama?
Untuk mengetuk pintu terlebih dahulu sebelum masuk. Apakah aku harus mengetuk pintu untuk masuk?
Ke dalam kamar calon istriku. Yudhakara, jangan asal bicara.
Ingatlah Yudhakara, aku belum sah menjadi istrimu. Jadi kamu tidak bisa berbuat macam-macam kepada
Diriku. Dan aku rela mati untuk mempertahankan kehormatanku.
Aku tidak ingin berbuat macam-macam kepadamu nih Mas.
Justru aku datang kemari untuk memberikan kabar penting untukmu.
Kabar apa? Cepat katakan. Barusan prajurit Pajajaran datang kemari dan memberitahukan.
Kepadamu bahwa ibundamu Ratu Subang Larang telah meninggal dunia, Nimas.
Ibunda. Ibunda meninggal. Tidak.
Innalillahi.
Kita ini.
Maafkan aku, Ibunda. Ibunda. Lepaskan.
Aku tidak mengizinkanmu keluar dari tempat ini.
Walaupun cuma sejengkal.
Aku mohon izinkan aku pergi dari sini.
Jangan coba-coba melawanku, Nimas.
Ingat.
Aku tidak memaksamu untuk kau ikut denganku.
Justru kau yang ingin ikut denganku.
Supaya raimu tetap selamat.
Aku sudah memenuhi permintaanmu nih, Mas.
Kau tepatilah janjimu itu.
Buka pintunya, Yudhakara.
Kamu keterlaluan.
Maafkan aku, Ibunda.
Kenapa Raden pulang sendirian?
Ke mana ayahandamu?
Sewaktu aku di perjalanan bersama.
Ayahanda.
Kami diserang oleh Ardalepa.
Dan juga Prabu Martasingh.
Biarkan Ayahanda yang menghadapi mereka.
Tapi Ayahanda.
Keselamatan ibundamu itu lebih penting.
ayah anda yang menghadapi mereka
maafkan aku ayah anda
maafkan aku ayah anda
Ayahanda sekarang sedang menghadapi mereka berdua.
Semoga saja Raka Prabu Siliwangi tidak apa-apa.
Aku
Aku
Aku akan menangkapmu.
Kau
Siliwangi. Terima kasih, Guru. Kau masih menginginkan aku untuk hidup.
Bawakan kepala-kepala jahanam itu buat aku.
Ya Allah ya Rabb. Semoga ibundaku husnul.
Khotimah.
Dan Engkau tempatkan ibundaku dalam surgamu ya Allah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.